Wakil kita ya tentu Pak Erick Thohir atau Pak.
Menteri PMK Pak Muhadjir. Ya, kalau nggak Pak Erick Thohir, ya Pak Muhadjir, dua dari PAN.